Sementara itu, penderita COVID-19 terus meningkat di Makassar.
Meski program pembatasan sosial berskala kecil di tingkat kecamatan sudah diberlakukan.
Pemerintah Kota Makassar pun mengajukan program pembatasan sosial berskala besar.
Dan sejak dilaksanakannya kebijakan program sosialisasi skala kecil,
Atau PSBK di tingkat kecamatan pada hari Minggu lalu.
Angka terpapar COVID-19 terus meningkat.
Bahkan hingga Selasa pukul 11 waktu
Indonesia Tengah dari data info Corona pemerintah Kota Makassar.
Tercatat ada 153 orang positif.
Yang 14 di antaranya meninggal dunia.
Lalu 224 pasien dalam pemantauan dengan 19 meninggal dunia.
Dan 535 orang dalam pemantauan.
Angka ini menguatkan Makassar di posisi teratas dari 24 kabupaten kota di Sulawesi Selatan.
Akibatnya Makassar masuk dalam zona merah pandemi virus COVID-19.
Atas dasar ini, pemerintah Kota Makassar mengusulkan program pembatasan sosial berskala besar.
Ke pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Sebelum diajukan ke pemerintah pusat.
Dan proses administrasi terkait persyaratannya sedang dilengkapi.
Bagi suatu daerah.
Itu diberlakukan PSBB.
Kami melihat Makassar sudah termasuk di dalamnya.
Untuk itu kami mengumpulkan data-data.
Melengkapi data-datanya secara rinci.
Sesuai dengan standar-standarnya.
Untuk selanjutnya kami usulkan kepada pemerintah pusat.
Tentu melalui gubernur, melalui provinsi.
Agar Makassar bisa menjadi pertimbangan.
Siapkan pertimbangan untuk pemberlakuan PSBB.